Kawasan wisata Danau Toba di Kabupaten Simalungun, Sumatera Utara.
Menjadi lokasi yang dikunjungi Sandiaga Uno.
Sandi mengaku takjub dengan keindahan danau terbesar di Indonesia ini.
Ia pun memamerkan keindahan Kaldera Toba.
Yang pada Juli lalu ditetapkan sebagai UNESCO Global Park.
Oke guys, saya ada di kaldera Danau Toba ini.
Pemandangan yang cantik sekali kita lihat ini.
Nggak kalah sama Swiss, nggak kalah sama Grand Canyon.
Nggak kalah sama destinasi lain dunia.
Menurut Sandiaga, pihaknya sudah menyiapkan sejumlah program.
Untuk membangkitkan kembali dunia pariwisata dan ekonomi kreatif di Danau Toba.
Sebagai salah satu destinasi wisata super prioritas.
Sandiaga juga menekankan pentingnya protokol kesehatan di tempat wisata.
Tentunya dengan protokol kesehatan yang sangat ketat dan disiplin.
Kita harus jaga dan harus putuskan mata rantai penularan COVID-19.
Dan pariwisata dilakukan dengan tentunya memperhatikan koordinasi dengan sektor kesehatan.
Dalam kunjungan kerjanya, Sandiaga bertemu dan berdialog.
Dengan para pelaku usaha yang ada di sekitar kawasan wisata Danau Toba.
Sandi mendengar keluhan dan aspirasi pelaku usaha yang terdampak pandemi COVID-19.
Azhar Effendi Manurung, kontributor Simalungun, Sumatera Utara.